Dulu mama sama almarhum papa tuh pernah berantem.
Ya, of course, pernah lah.
Karena memang apa ya, pernikahan tuh menyatukan dua manusia dengan isi kepala yang berbeda.
Jadi ya beda pendapat, terus perselisihan itu hal yang wajar nih.
Iya sih, pastinya, Ma.
Eh, mama mau ngomongin satu rahasia sama kamu, tapi kamu jangan bilang Al ya, soalnya Al nggak tahu.
Jadi, tapi ini nggak boleh dicontoh ya. Ini sebenarnya juga waktu itu mama tuh lagi marah banget.
Terus mama lagi berantem sama papa, papa nggak bisa mama bilangin, akhirnya mama ngambek, mama keluar dari rumah.
shhh ya allah nah
Biar gue buka ya. Ya Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, kenapa?
Ini Keisha badannya panas banget, dia demam, udah aku kasih obat, udah dikompres, tapi tetap aja panas.
Aku gak tahu harus kayak gimana.
Ya ampun, Ricky.
Tadi tante nelfon kamu.
Dan kamu bilang mereka baik-baik aja.
Ini Keisha panasnya tinggi loh.
Saya nggak mau bikin kalian khawatir sih.
Kamu harus jujur, Ricky. Ini bahaya loh.
Elsa, udah. Kita ke rumah sakit sekarang, ayo.
Tapi kan Elsa buronan, Om.
Ntar identitas Keisha dan Elsa bakal dipertanyakan di rumah sakit.
Kalau sampai Keisha kenapa-kenapa, kalian akan menyesal.
Ayo, ayo, ayo, cepet, cepet. Udah bisa sayang? Iya.
taruh sini ya taruh sini
mama selimutin ya
Ayo.
Risa. Ya, Za. Begini, Bos. Bos kan suruh.
Kenapa? Tadi Bu Andin pergi.
Andin pergi dari rumah.
Itu berarti Tante Rosa sama Al udah ngomong sama Andin soal kematian mamanya Andin.
Ma, kok kita ke rumah opa kan kita mau jalan-jalan.
Tapi kok kayaknya sepi banget rumah.
Oh, mungkin mama lagi di dalam kali ya.
Kayaknya sepi banget, gak ada orang.
Lagi di Coffee City kali ya.

Badannya tuh demam.
Dari semalam dan sampai sekarang belum turun.
Sebentar ya, saya cek dulu.
Mohon maaf, saya harus bawa bayi Ibu untuk diperiksa ke dokter.
Ibu bisa menunggu di ruang tunggu.
Sa, ayo cepat kasih Keisha ke suster.
Jadi biar cepat diperiksa, sayang.
Nanti kita ketemu lagi sama Keisha.
Cuma sebentar kok.
Biar sembuh anak kamu, Nak.
Ya sus, boleh diambil aja.
Pisah sama Keisha, Ma.
Sa, ini cuma sebentar aja Keisha lagi diperiksa.
Ayo kita duduk dulu yuk di situ yuk.
Cuma sebentar kok, ayo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Din.
Papa lagi di Coffee City sama mama.
Enggak.
Papa sama mama lagi di Bandung.
Kami sekarang lagi di rumah sakit.
Terus anaknya Elsa nggak kenapa-napa kan?
Sekarang lagi dicek sama Mama dan Elsa di ruang IGD.
Tadi aku rencananya mau main ke Coffee City.
Mau ketemu papa sama mama.
Semoga Elsa dan anaknya gak kenapa-napa ya.
Ya udah kalau gitu papa mama jaga kesehatan ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Andin kenapa ya?
Tumben malam-malam mau ke Coffee City.
Andin sama Rena sekarang di mana ya?
Gue harus pastiin mereka aman.
Aman.

Aku
Andin apa mau terima telepon dari

Tapi gue khawatir sama mereka.

Gue chat dulu ya.
Sekarang ke mana ya?
Papa sama mama gak ada di rumah.
Udah di mana, Nin?
Jadi dulu mama sama almarhum papa tuh pernah berantem.
Karena memang apa ya, pernikahan tuh menyatukan.
Dua manusia dengan isi kepala yang berbeda.
Jadi ya beda pendapat, terus perselisihan itu hal yang wajar nih.
Mama mau ngomongin satu rahasia sama kamu.
Tapi kamu jangan bilang Al ya.
Jadi, tapi ini nggak boleh dicontoh ya.
Ini sebenarnya juga waktu itu mama tuh lagi marah banget.
Terus mama lagi berantem sama papa.
Akhirnya mama ngambek.
Mama keluar dari rumah.